Nah, kalau kita berbicara soal perempuan, tampaknya perempuan ini, kaum perempuan ini rela melakukan apa saja.
Asal bisa dibilang cantik, gitu ya, menawan, penampilannya keren gitu. Ini kayak curhat nih.
Nah, salah satu demi mendapatkan bulu mata tadi ya.
Bahwa bulu mata yang lentik, bulu mata yang panjang itu jadi idola gitu.
Akhirnya mereka rela melakukan berbagai macam hal untuk bulu mata itu tetap panjang, gitu, cetar gitu. Tetap cetar.
Bahkan ada yang menggunakan maskara hingga menempel bulu mata palsu.
Tapi kan bulu mata palsu itu kalau menurut saya sebagai wanita ya,
Agak sedikit repot kalau pagi-pagi harus berangkat buru-buru mau pasang bulu mata langsung.
Nah, jadi sekarang ini sedang ada tren kecantikan yang sedang digandrungi perempuan saat ini.
Yaitu ekstensi bulu mata. Menempelkan bulu mata palsu secara semi permanen nih.
Jadi ya tidak perlu lagi pakai bulu mata palsu.
Bagaimana ekstensi bulu mata ini dipandang dari segi kesehatan? Ini dia ulasannya.
Kalau bangun tidur tuh kita udah bagus ya, udah on, pergi juga cepet.
Maksudnya tidak memakan waktu lama.
Lebih praktis aja sih ya.
Jadi kalau misalnya habis bangun tidur, terus lagi buru-buru ini mau ke meeting.
Kerja segala macem.
Nggak usah ini, nggak usah pasang bulu mata palsu yang seperti kita biasanya pasang.
Praktis menjadi alasan bagi sebagian besar perempuan yang memutuskan untuk mengekstensi bulu matanya.
Namun, tahukah Anda, melakukan ekstensi bulu mata dapat mengganggu kesehatan mata?
Apalagi jika Anda memiliki mata yang cenderung sensitif.
Saat pemasangan bulu mata itu kan menggunakan lem.
Nah, lem ini yang juga menjadi harus diperhatikan karena apa?
Karena lem tersebut dapat mengakibatkan alergi pada beberapa orang.
Pada beberapa orang tertentu yang memang sensitif.
Pemasangan bulu mata ini juga dapat bukan mematikan ya.
Tapi mengganggu pertumbuhan si folikel bulu mata yang aslinya.
Sehingga nanti bukan.
Tidak mungkin kalau akhirnya pertumbuhan bulu mata dia yang asli justru nanti akan berkurang.
Pengguna ekstensi bulu mata umumnya sudah mengetahui efek samping ini.
Namun teknologi kecantikan yang berkembang saat ini memungkinkan mereka untuk tetap bisa bergaya dengan ekstensi bulu mata.
Kalau kita sendiri, kita ada SOP-nya itu jarak 1 mili dari permukaan kulit gitu.
Sehingga waktu lagi mandi atau kita lagi membersihkan, itu air tuh bisa lewat dari jarak itu, membersihkan dari kulit-kulit itu yang mati.
Kan ada tiap hari kan kita ada kulit mati ya, ada kotoran di mata gitu kan.
Nah, kalau misalnya dibersihkan bisa hilang.
Nah, kalau misalnya dia nempelnya di kulit, itu nggak bisa hilang.
Pada akhirnya nanti tumbuh kembang bulu mata itu nggak bagus.
Pemilihan salon dan produk yang tepat perlu menjadi perhatian.
Sebelum Anda melakukan

Jangan tergiur dengan harga murah, namun produknya tidak berkualitas.
Cari tahu kliniknya sudah mempunyai sertifikat atau terpercaya.
Kemudian cari tahu bahannya itu terbuat dari apa sama tenaganya.
Tenaganya dicari memang yang dia menjaga kebersihan dan kesterilan dalam bekerja.
Tren mode kecantikan memang tidak akan ada habisnya untuk diikuti.
Tapi yang perlu diperhatikan adalah
Jangan sampai demi mengejar standar kecantikan,
Kita mengenyampingkan kenyamanan, apalagi kesehatan.
Manggar Fathani, Jakarta.